Siapa yang suka berenang dan bermain air?
Yuk ikuti saya ke tempat wisata berkonsep taman air di kawasan Cipanas, Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Terdapat beragam jenis kolam seperti kolam untuk anak, kolam busa yang dapat menyemprotkan busa dari atas,
Kolam seluncuran yang dilengkapi tiga jenis seluncuran, kolam ombak dengan sensasi ombak seperti di pantai, dan kolam arus.
Di taman air seluas 9 hektar ini, wisatawan dapat leluasa memilih kolam kesukaannya.
Selain itu, wisatawan juga dapat menyewa ban untuk menambah keseruan saat berada di dalam kolam.
Favorit wisatawan adalah kolam ombak, kolam busa, dan kolam arus karena memiliki sensasi yang berbeda.
Deket akses juga, nggak macet. Terus juga tempatnya di sini komplit banget lah, paling komplit di antara yang lain.
Paling bagus untuk anak-anak, untuk dewasa, semua komplit.
Yang paling seru ini kolam ombak, jadi greget gitu.
Terombang-ambing kayak kalau ini tsunami ya, tapi bukan tsunami, ini tsunami-nya menyenangkan gitu ya.
Ya kayak gitu aja.
Kebetulan kami dari Cimahi berangkat sama keluarga, ada Uyut, ada nenek dari anak-anak juga sama kakek juga ada.
Ya pokoknya rame-rame aja, sabondoroyot kalau bahasa Sundanya.
Wah, saya jadi penasaran nih, gimana ya rasanya berenang di kolam arus? Yuk coba!
Ternyata menyenangkan juga ya bisa berkeliling mengitari kolam seluas 30 meter ini.
Satu putaran rasanya tak cukup.
Wah, seru ya, ternyata berada di kolam arus, terbawa arus, kemudian ada ombaknya juga.
Tapi pengunjung tetap diimbau untuk berhati-hati dan selama berada di kolam arus ini.
Kita dijaga atau diawasi.
Oleh penjaga kolam yang selalu siap siaga.
Wisatawan yang datang kebanyakan berasal dari Bandung Raya, Jabodetabek, dan Priangan Timur.
Pada masa libur Lebaran 2023 ini, diprediksi akan ada 6.000 wisatawan yang berwisata ke Taman Air 1 ini.
Untuk bisa bermain air di sini dikenakan tiket seharga Rp75.000.
Kami tidak beri proteksi terkait dengan membawa makanan.
Kami silakan bawa makan, silakan kumpul, kami siapkan tikar untuk menikmati.
Karena itu adalah kultur tersendiri bagi masyarakat untuk menikmati gitu.
Kumpul dengan cucu, kumpul dengan anak.
Itu adalah salah satu yang kami appreciate kepada masyarakat, itu aja.
Sudah puas bermain air, perut saya keroncongan minta diisi.
Saya pun mendatangi salah satu tempat makan di area taman air ini.
Terdapat aneka pilihan makanan mulai dari makanan Indonesia hingga makanan barat.
Lihat deh, nampak menggugah selera ya.
Ada sirloin steak, sup ikan pedas, dan sate maranggi.
Makan yang mana dulu ya kira-kira?
Pilihan saya akhirnya jatuh pada sate maranggi.
Nah, sate Maranggi ini daging sapinya benar-benar lembut dan
Kemudian juga ada aroma ketumbar yang sudah meresap ke dagingnya.
Sehingga aromanya benar-benar terasa.
Dan ada campuran atau ada tambahan tomat serta kemangi yang membuatnya semakin segar.
Rizka Rizlia, Rusman Rusmana, Kabupaten Garut, Jawa Barat.